Terima kasih ya, Miss Erina.
Rena udah datang belum ya?
Aduh, gimana caranya aku bisa ketemu sama Rena?
Rena juga pasti sama susternya dan Ibu Rosa.
Ah, Ger, lo bilang Bu Andin mau cerai.
Yang ada malah so sweet kayak gitu.
Kalau lo masih sayang, jangan lo jadiin mantan.

Besok saat persidangan.
Saya pasti akan datang.
Saya akan pertahankan kamu.
Saya akan pertahankan pernikahan kita.
Saya akan pertahankan semua.
Saya jalan duluan ya.
Bos, hati-hati bos.
Itu bukan Bu Andin, Bos.
Maaf, bisa kita bicara sebentar?
Di ruangan guru ya, Bu.
Yaudah kalau gitu Mirna.
Kamu jagain Rena.
Saya mau bicara sebentar sama Miss Erina ya. Mari, Bu. Oke. Sini, Pak.
Oh iya. Om baik kangen sama.
Kamu apa kabar? Baik?
Kurang kerjaan banget dah.
Katanya ada mainan yang rusak.
Mana yang Om Baik mau benerin?
Oh, ini yang rusak.
Om lihat dulu ya.
Apa sih yang rusak?
Mungkin baterainya yang rusak.
Atau baterainya habis.
Kita nggak tahu.
Tapi Om udah bawa baterai cadangan.
Mudah-mudahan hanya baterainya aja.
Kita ganti baterainya, mudah-mudahan sudah bisa berfungsi.
Udah gak rusak.
Batu baterainya aja yang habis.
makasih om baik
Jadi nanti Rena bisa main sama mama dan papa ya.
Iya, kata Ancus mama sama papa cerai.
Capek enggak kok, Om.
Benar begitu, Sus?
Cuman saya sebenarnya nggak tahu pasti sih.
Andin dan Aldebaran cerai.
Aduh, Rena jadi anak kepintaran banget.
Ampe yang kayak gitu aja pakai diomongin.
Yaudah kalau gitu om pergi dulu ya.
Kamu yang pintar di sekolah.
nah mana senapnya
Sus, saya balik ya.
Ncus masukin ke dalam tas dulu ya.
Nanti pulang sekolah baru main.
Akhir-akhir ini saya sering melihat Rena sering melamun dan murung di kelas.
Dan jika ditanya suka tidak menyimak.
Padahal Rena itu adalah anak yang sangat ceria dan aktif sebelumnya.
Apakah ada masalah, Bu?
Ya, memang di rumah sedang ada sedikit masalah.
Saya akan pastikan Rena akan baik-baik saja.
Semoga ya, Bu.
Saya berharap Rena bisa kembali ceria seperti dulu lagi.
Masalahnya juga cepat selesai ya, Bu.
Terima kasih ya, Miss Erina.
Rena udah datang belum ya?
Aduh, gimana caranya aku bisa ketemu sama Rena?
Rena juga pasti sama susternya dan Ibu Rosa.
Mama Sarah ke sini.
Kalau memang Mama Sarah ingin ketemu dengan Rena.
Kenapa nggak datang dengan Papa Surya?
Terus kenapa nggak ke rumah Al aja?
Aja.
Bye.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Semuanya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Andin.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Bu.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ibu bagai.
aku mau ke rumah
Bulan. Di
aku mau ke rumah
Dingin.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Pak.
aku mau ke rumah
Ini, Bu.
aku mau ke rumah
aku mau melepaskan
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Bu, bisa.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Bareng, Bu.
aku mau ke rumah
Bu.
Manis.
Arungi.
Bukunya, sekarang kita mulai kuis.
Ibu. Juga.
Gue belum belajar, gimana dong ya? Udah. Aduh.
Ya, gimana nih?
Aduh, jangan sampai hari ini hari terakhir kita kerja.
Astagfirullahaladzim.
Maafin ya, Pak.
Udah gak apa-apa.
Kerja sana ya.